Dari 12 korban luka, dua di antaranya sudah bisa diizinkan pulang dengan mengalami luka ringan.
Sementara sisanya harus mendapatkan penanganan lebih lanjut oleh tim medis.
Kepala Cabang Jasa Raharja Jawa Barat, Henry Afrizal, yang sempat menjenguk korban luka,
Menyampaikan akan menanggung biaya perawatan korban luka.
Termasuk memberikan santunan kepada keluarga keempat korban.
Yang meninggal dunia dalam kecelakaan yang terjadi pada Minggu siang di Tol Cipali.
Sementara itu, keempat korban meninggal dalam kecelakaan maut ini hingga Minggu malam.
Masih berada di kamar jenazah Rumah Sakit Arjawinangun.

Ada 4 orang korban meninggal dunia, semuanya warga Majalengka. Pada kesempatan pertama kami akan
Sebelumnya kecelakaan maut yang mengakibatkan 4 orang meninggal dan belasan luka ini.
Terjadi pada Minggu siang di ruas tol Cipali kilometer 150.
Diduga bus yang ditumpangi para korban menghantam bagian belakang truk yang ada di depannya.
Hingga bus naas ini terbalik.
Sementara dari belakang melaju sebuah minibus yang langsung menghantam bus tersebut.
Langsung ditangani kepolisian Resor Majalengka.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.